Pria ini terus berteriak saat akan disuntik vaksin COVID-19.
Di Kota Tanjung Balai, Sumatera Utara pada Kamis siang.
Dengan raut wajah tegang, ia beberapa kali menolak untuk disuntik.
Tenaga medis pun berusaha menenangkan dan mencairkan suasana.
Agar pria ini tidak takut.
Namun tetap saja ia berteriak saat jarum suntik akan menusuk lengannya.
Kelakuan kocak pria ini pun mengundang gelak tawa.
Para tenaga medis dan orang di sekitarnya.
Setelah beberapa waktu, akhirnya pria ini berhasil disuntik vaksin COVID-19.
Acara vaksinasi ini digelar oleh pemerintah Kota Tanjung Balai.
Yang menerima distribusi vaksin sebanyak 2.240 vial.
Wali Kota Tanjung Balai menjadi orang pertama yang disuntik vaksin Sinovac.
Disusul oleh sejumlah pejabat lain.
Yang saya rasakan pertama divaksinasi agak nyeri sedikit.
Tapi alhamdulillah saya sudah melewati kurang lebih setengah jam, 30 menit.
Tapi alhamdulillah tidak ada reaksi apa pun di dalam tubuh saya.
Ketakutan saat akan disuntik vaksin COVID-19.
Juga dialami perawat pria ini.
Ia terus memberontak saat akan disuntik di Puskesmas Pasar Rebo, Kabupaten Bogor, Jawa Barat, 29 Januari lalu.
Tak hanya meronta karena takut jarum suntik.
Sang perawat terus memohon agar penyuntikan ditunda.
Tingkah perawat ini sontak mengundang tawa tim medis di lokasi.
Upaya membujuknya memakan waktu hampir setengah jam.
Hingga akhirnya ia.
Berhasil dipaksa tenang.
Tim Liputan CNN Indonesia.